Seorang lagi warga Uighur dari Provinsi Xinjiang, Tiongkok tewas ditembak aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016.
Ia tewas tertembak dalam kontak senjata di Lembah Napu, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Ya, Satgas juga menembak mati seorang terduga teroris asal Bima, Nusa Tenggara Barat.
Kedua terduga teroris ini tergabung dalam kelompok Santoso.
Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah, Brigjen Polisi Rudi Sufahriyadi membenarkan tertembaknya dua terduga teroris.
Mereka tewas dalam operasi Satgas Tinombala di daerah Rompo, Kecamatan Lore Tengah, Poso, Selasa lalu.
Selasa malam sekitar pukul 22 waktu Indonesia Tengah, kedua jenazah terduga teroris telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sulteng.
Sekitar 160 km dari lokasi kejadian.
Jenazah keduanya dikenali berdasarkan keterangan dari Jailani yang ditangkap Satgas Operasi Tinombala pekan lalu.
Dari Bima.
pertama adalah tiger alias al masjid
itu asalnya dari bima yang tertembak
sudah dari kamar jenazah
Joko alias Turang Ismail.
Itu orang Uighur.
Ini sudah dipastikan karena berdasarkan hasil pemeriksaan dari tersangka yang ada sama kita.
Ada dua tersangka yang sama kita.
Barang buktinya 3 bom dan 2 plastik bahan makanan.